Kamu kenapa sih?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
Oma habis dari rumah sakit.
Oma udah sembuh?
Udah sembuh kok.
Enggak sih, enggak macet kok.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
ya enam puluh tahun
Mas. Masih susah.
Charger kan di kamar ya.
Andin udah tidur belum ya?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
Terus dia tau gue masuk ntar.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
Tapi gue gak mungkin biarin.
udah tidur kali ya
kamu gak peduli ya

gue mau tidur sama dia lagi

gue mau tidur sama dia lagi
gue mau tidur sama dia lagi
gue mau tidur sama dia lagi
Thank you.

gue mau tidur sama dia lagi

Mau ngambil.

Gak sabar, aku pengen lihat ekspresinya Mbak Andin keluar dari kamar sama Mas.
Mas Al, ada apa ini?
Kok Mas Al tidurnya di sini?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
Gagalkan misi untuk mendatangkan Aladin dengan segera.
Lain kali aku kalau bikin misi harus lebih cermat, cerdas, dan jeli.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
Tadi mau bersih-bersih di halaman belakang.
Kesasar ke ruang tamu, Mas.
Kalau masih sakit, gak usah sok-sokan buat bersih-bersih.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
Saya nggak mau malam ini tidur di sofa lagi, banyak nyamuk.
Satu, dua, tiga. Oke, bagus.
Sekali lagi, senyumnya lebih lebar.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
Ya, benar. Berpose ya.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
Pipi sebelah kanannya ya? Elsa.
Oh, gak apa-apa sayang. Tapi aku mau izin ke toilet dulu ya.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
Iya. Aku temenin.
ini kenapa sih
Sakit perutnya.
Kita ke rumah sakit, kita ke rumah sakit. Ayo, ayo, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, pelan.
Kondisi kandungannya sih masih cenderung melemah ya.
Dan janinnya usianya masih sangat muda sehingga masih sangat rawan.
Sejauh ini untuk bayinya sih nggak apa-apa, Nino.
Tapi aku saranin supaya Mbak Elsa untuk lebih jaga janinnya dengan hati-hati.
Dan juga harus istirahat dan jangan kecapean.
Duh, mau istirahat gimana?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
2 minggu ke depan kan jadwal gue padat sama Putri Ayu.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
Bed rest supaya lebih maksimal istirahatnya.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
Kamu gak apa-apa kan aku tinggal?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
Kaki kamu masih sakit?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
Iya, tante tuh mau kirimin kamu salep yang kemarin tante bilang.
It's very good, bisa bantu sembuhin kaki kamu.
Nanti tante minta alamatnya ya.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
Aku gak mau kamu deket sama orang.
Yang gak kamu kenal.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
Aku sebenarnya yakin kalau misalkan Tante Rosa ini orang yang baik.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
Wajar kali ya kalau misalkan dia waspada terus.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
Ini udah membaik banget kok, Tan.
Karena juga udah dikasih salep sama dokter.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
Kalau tante sendiri gimana?
Masih sakit perutnya?
Alhamdulillah sudah, Andin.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
Oma main yuk.
Suara itu kok mirip sama suara Reina ya?
Or maybe perhaps kita bisa ketemuan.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
Boneka, oke lah, let's go.
Yuk main boneka.
Situ situ kita duduk situ main boneka.
Suara cucu Tante Rosa tadi sama persis sama suara Reina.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
Ya Allah, sayang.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
Kandungan kamu gimana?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
Aku udah mikirin semuanya.
Dan aku udah mempertimbangkan segala hal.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
Kamu harus berhenti dari pekerjaan kamu.
Elsa gak mungkin terus terusan kayak begini, Ma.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
Siapa yang bisa nebus sertifikat itu?
Terus nanti gimana cara untuk bayar utang-utang mama, sayang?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
Masa minta uang lebih sama Nino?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
Dokter dan harus diperban aja sih, Pak.
Terus sudah dikasih salep dan alhamdulillah sekarang udah membaik.
Aku seneng loh papa ke sini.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
Ke makamnya Nindi, Papa kangen sama Nindi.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
Aku ke makam Nindi pasti hari ulang tahunnya dia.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
Rusak-rusak gimana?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
Sakit hati aku.
Ya udah.
aku ga tau
Kenapa makam Nindi dirusak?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
Kita ke sana ya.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
Udah, gak usah nangis lagi. Udah dong, udah.
Papa di sini, Papa di sini ya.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
Udah tenang, biar papa yang telepon.
Yuk, Mama udah siap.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
Oh, enggak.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
Ya, nggak lama kok, nggak sampai malam ya.
Ya, makasih ya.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
aduh cantik banget sih anak papa
Cantik sekali, cantik sekali. Mau ke mana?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
Jaga rumah ya, Sus.
Astagfirullahaladzim, siapa yang tega ngelakuin ini?
Jelas-jelas Nindi ulang tahunnya November.
tapi ditulisnya bulan sembilan
Astagfirullahaladzim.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
Nanti kita ganti juga.
Papan nisannya jangan pakai kayu begini.
Biar nggak bisa dirusak orang.
Yuk, turun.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
Rena di sini sama papa.
Bisa-bisanya sih malah ketemu sama Andin sama Papa Surya di sini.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
Aduh, senang sekali bisa ketemu kamu lagi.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
Selamat siang, Pak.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
Sebentar ya, saya mau telepon mereka dulu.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
Tante masih sakit?
Perut saya kebetulan sudah oke, dari semalam sudah sembuh kok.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
Siapa dia, Andin?

Kan tahu Rena tuh yatim piatu.
Kali mama buka percakapan.
Kondisi Elsa udah agak lebih baik, tapi kata dokter harus istirahat total, Pak Surya.
Oh, tapi alhamdulillah ya udah lewat, maksudnya udah tenang lah, udah sehat lah.
Ya, udah agak lebih baik. Cuman dokter bilang memang karena harus istirahat total.
Jadi dokter juga kasih aturan, Pak Surya. Jadi cuma bisa dua orang yang jagain di dalam.
Saya barusan di dalam. Oke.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
Iya, saya sekalian mau beliin makanan buat Nino. Silahkan loh, silahkan masuk ya.
Alhamdulillah ya, Pak. Untungnya Elsa gak kenapa-napa ya.
Yaudah, kamu masuk duluan aja, kamu kan ada perlu dulu.
Nanti biar papa belakangan, gak apa-apa ya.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
Udah, kamu kaki lagi sakit jangan jongkok-jongkok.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
Gak apa-apa, it's okay.
Yaudah aku masuk dulu ya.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
Papa masih di luar, Mas. Soalnya katanya masuknya harus ganti-gantian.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
Papa nih gimana sih? Kok gak care banget sama calon cucunya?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
Udah lama gak apa-apa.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
Yaudah kalau gitu aku aja yang keluar sekalian nemenin papa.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
Selamat sore, Mas Al.
Siap, Mas.
Saya mandi dulu.
Eh, Mas Al, ini makanannya udah siap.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
Barusan cuma nyentuh doang.
Salah denger kali kamu.
Andin di dalam lagi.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
Ada apa, Al? Kok marah-marah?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
Andin lagi ke rumah sakit Sejahtera jenguk Elsa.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
Papa kan tahu kakinya lagi sakit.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
Andin sama papa kok. Dia aman, ya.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
Salam untuk Elsa.
Semoga cepat sembuh.
waalaikumsalam orang motor
Kalau dia curiga bisa gawat nih.
Kalau Andin nggak boleh balik lagi ke sini gimana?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
Hak adopsi Rena kan masih 5 bulan lagi.
Lo.
Kenapa mesti pakai marah-marah?
Tadi Papa bilang rumah sakit Sejahtera.
Bentar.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
Aku gak mau ada salah paham soalnya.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
Anak aku kenapa ya, Mas?
Kalau Mbak Andin tahu soal ini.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
Kalau ngapain sih kamu ngurusin anak kamu dan juga Roy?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
Anak itu.
dia sudah bawa air buat keluarga kamu
Dan merusak rumah tangga kita dulu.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
Udah berapa kali sih, Mas, aku bilang?
kalau misalkan anak itu
Jangan pernah dekat-dekat sama istri orang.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
Bisa diem gak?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
Apa Al salah paham karena ngeliat aku deket dengan Andin?
Terus dia jadi marah sama Andin.